Sementara itu menyikapi unjuk rasa ribuan bobotoh, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meminta pendukung Persib untuk santun dan tidak anarkis dalam menyampaikan aspirasi.
Pada Sabtu siang, ribuan bobotoh berunjuk rasa untuk memprotes hukuman bagi Persib setelah pendukungnya mengkeroyok suporter Persija hingga tewas.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan aksi massa sebagai bentuk demokrasi.
Meski tidak menyiratkan dukungan secara gamblang, namun Ridwan Kamil meminta agar massa menyampaikan aspirasi dengan santun dan baik dan jauhi perilaku anarkis yang bisa merugikan banyak pihak.
Hal ini juga diungkapkan Ridwan Kamil saat kunjungan kerjanya di kawasan Urug Kawalu, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat, Sabtu siang.
Namanya juga dinamika diterima demokrasi, semua orang punya pola pikir.
Yang penting mah ngobrol aja dialog. Ya.
Bapak berarti mendukung Pak para bobotoh untuk turun?
Aspirasikan tapi dengan cara yang baik, tidak anarkis itu aja. Ya.